Presiden Joko Widodo mengundang sejumlah ulama Jawa Barat ke Istana Kepresidenan Bogor Selasa siang.
Di Bandung, 4 calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat menghadiri acara deklarasi damai yang digelar Kapolda Jawa Barat.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan, Dewan Pers, Asosiasi Media dan Wartawan, Bawaslu, serta masyarakat pemerhati media.
Mendeklarasikan netralitas dan independensi pers dalam pemilu.
Berikut sejumlah informasi yang terjadi di Jawa Barat, kami rangkum dalam Kilas Jawa Barat.
Pertemuan tersebut dihadiri 69 ulama yang berasal dari Kota Depok, Kabupaten dan Kota Bekasi, Kabupaten Karawang, dan Purwakarta.
Jokowi mengajak para ulama untuk terus berperan dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Salah satunya mendinginkan tensi politik di tahun politik, khususnya menjelang Pilkada serentak 2018.
Para ulama juga ikut memberikan usulan mengenai kriteria cawapres bagi Jokowi. Wassalatu wassalamu.
Menjelang Pilpres 2019.
Empat calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat menghadiri acara deklarasi damai Pilkada.
Yang digelar Kapolda Jawa Barat di sebuah kafe di kawasan Lengkong, Bandung, Selasa siang.
Turut hadir dalam acara itu Pangdam 3 Siliwangi Maijen TNI Besar Harto Karyawan.
Dan tim sukses keempat pasangan Cagub Cawagub.
Para pasangan Cagup Cawagup berkomitmen untuk menjaga kondusivitas selama masa kampanye yang akan
Berakhir 24 Juni mendatang.
Dalam kesempatan itu masing-masing pasangan diminta untuk memperlihatkan keahlian seni.
Pasangan Ridwan Kamil dan UU kemudian melantunkan sejumlah pantun.
Pasangan TB Hasanuddin dan Anton Charliyan memilih untuk menari bersama dengan penyanyi.
Sementara dua pasangan lain yakni Sudrajat Ahmad Syaikhu serta Deddy Mizwar Dedi Mulyadi.
Memilih untuk menyanyi dan membaca sebuah puisi.
Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Dewan Pers, Asosiasi Media dan Wartawan, Bawaslu, serta masyarakat pemerhati media.
Mendeklarasikan netralitas dan independensi pers dalam Pilkada 2018 dan Pemilu 2019.
Di Aula Barat Gedung Sate Bandung.
Deklarasi ini dinilai perlu mengingat tensi politik menjelang pilkada serentak.
Di sejumlah daerah kembali meningkat.
Di Jawa Barat, pemilihan gubernur dan pilkada serentak akan digelar di 16 kabupaten kota pada bulan Juni nanti.
Menurut Gubernur Jawa Barat.
menurut gubernur jawa barat
Pers berperan penting dalam menyukseskan pesta demokrasi.
Selain menyampaikan informasi, edukasi, hiburan, dan kontrol sosial.
Media juga bertanggung jawab mengawal penyelenggaraan pilkada serentak.
Aher berharap deklarasi ini bisa memperkuat komitmen media.
Dalam mendukung pilkada yang jujur, adil, demokratis, damai, dan bermartabat. Tim Liputan.